Dalam upaya mengakselerasi net zero emission pada tahun 2060.
Indonesia mendeklarasikan target terbaru penurunan emisinya.
Indonesia menaikkan target pengurangan emisi menjadi 31,89% di tahun 2030 mendatang.
Dengan target dukungan internasional sebesar 43,2%.
Guna mencapai hal tersebut, PLN melakukan pendekatan holistik.
Yakni menambah kapasitas pembangkit energi terbarukan.
Mengolah hasil gas buang menjadi energi listrik.
Menggunakan teknologi pembangkit batubara yang lebih efisien.
Dan menerapkan co-firing biomasa.
PT PLN menargetkan pembangkit energi baru terbarukan atau EBT.
Dengan total kapasitas 648 MW pada tahun 2020.
Salah satunya adalah dengan membangun pembangkit listrik tenaga surya.
Atau PLTS terapung di Waduk Muara Tukat, Bali.
PLTS Apung berkapasitas 100 kW peak ini menjadi showcase transisi energi Indonesia.
Menuju era energi baru terbarukan.
Sekaligus menjadi salah satu pemasok energi bersih.
Selama perhelatan presidensi G20 Indonesia berlangsung.
Hal ini merupakan bentuk upaya PLN untuk mempercepat transisi energi.
Dan mengurangi emisi karbon yang menjadi salah satu agenda penting.
Dalam pertemuan G20 di Indonesia.
Energi transisi merupakan salah satu agenda utama.
Yang dibahas dalam KTT G20 di Bali.
Dan memang energi transisi ini merupakan sangat-sangat penting.
Karena seluruh dunia telah berkomit untuk mengurangi emisi karbon.
Demi menanggulangi perubahan iklim.
Indonesia sendiri telah memiliki target untuk zero emisi pada tahun 2060.
Nah, tentu saja ini merupakan upaya yang harus kita lakukan bersama.
Apalagi tentu saja perlu dukungan dari PLN.
Sebuah perusahaan ya listrik negara kita yang memang merupakan salah satu produsen emisi.
Nah, apa apa saja yang perlu dilakukan untuk kita mencapai target 2060 ini?
Insight with Desi Anwar saat ini telah berada di Bendungan Muara Tukad di Badung.
Kita sudah ditemani oleh Direktur Utama PLN, Darmawan Prasojo.
Dan kita tentu saja ingin mengetahui apa apa saja yang sekarang kita lakukan.
Dan di bendungan ini merupakan PLTS atau pembangkit listrik tenaga surya yang pertama yang terapung buatan Indonesia.
Thank you, Mbak Desi.
Akhirnya. Selamat siang para pemirsa CNN. Iya.
Setelah kita tunggu-tunggu KTT G20 ini datang juga.
Semua seluruh dunia matanya akan tertuju ke Indonesia, khususnya Bali.
Dan Bali ini merupakan showcase dari komitmen Indonesia.
Khususnya kita berada di sini.
Nah, ini pilihan Pak Darmo kita mengadakan interview.
Apa yang, what's so special?
Mengenai PLTS terapung ini.
Pertama, Mbak Desi.
Kenapa bumi memanas itu?
Setiap 1 kilogram daging yang kita konsumsi, setiap 1 liter bensin, setiap 1 liter solar, setiap 1 kWh listrik.
Itu ada emisi gas rumah kacanya.

Dalam proses ini, apabila kita membiarkan ini terjadi, maka mungkin bumi tidak akan survive.
Nah, tentu saja di sini kita harus mempertanyakan.
Apakah masa depan generasi masa mendatang harus lebih baik daripada masa depan generasi saat ini?
Nah, bagaimana caranya?
Yaitu ya menurunkan emisi gas rumah kaca.
Untuk slowing down the warming.
Atau bahkan kalau mungkin cooling down the earth. Iya.
Nah, di sini kita umumkan.
We are very proud to announce.
PLN is exactly committed to do so.
Kita punya perjanjian internasional, iya.
Kita punya kebijakan, iya.
Tapi ini adalah dari lubuk hati yang paling dalam.
We do really care. Gitu.
Jadi di sini dulu bahwa kita peduli.
Nah, sekarang tadi Mbak Desi menanyakan.
How are we going to walk the talk? Gitu ya. How are we

Jangan janji saja tapi aksi nyata.
Aksi nyatanya seperti apa.
Tahun lalu pada saat itu perancangan National Electricity Planning atau RUPTL.
Di sana kita sudah membangun suatu strategi.
Pertama, 13 gigawatt pembangkit listrik dari batu bara.
Yang tadinya sudah dalam planning, kita hapus, Pak.
Jadi itu dulu.
Nah, ini penting karena tentu saja pembangkit listrik dengan batu bara.
Ini adalah produsen emisi gas rumah kaca yang terbesar. Yang terbesar.
Nah, itu 13 gigawatt yang tadinya dalam planning.
Yang masih tercantum dalam RUPTL dihapus dulu.
Nah, berapa emisinya?
1 giga itu sekitar 6 juta ton.
Jadi kalau 13 kali 6 juta, operasinya kontraknya 25 tahun nanti lebih.
Itu saja kalau 25 tahun beroperasi itu sudah 1,8 miliar ton.
Tadinya kalau itu dibangun akan ada emisi hampir 2 miliar ton.
Ini dikurangi sekitar 2 miliar ton, 1,8.
Apakah itu sudah cukup gitu kan?
Ternyata belum cukup.
Ada 1,1 gigawatt PLTU dihapus dan diganti dengan energi baru terbarukan.
Lagi-lagi mengurangi emisi.
Apakah sudah cukup? Belum cukup. 880.
Megawatt PLTU dihapus dan digantikan dengan gas, emisinya bisa separuh.
Apakah sudah cukup? Masih belum.
Masih belum juga begitu.
Nah, dalam hal ini pembangkit.
Yang kami hapus, kami gantikan langsung dengan pembangkit energi baru terbarukan.
Nah, untuk itu ini adalah RUPTL.
Rencana usaha penyediaan tenaga listrik.
Yang terhijau dalam sejarah PLN dan dalam sejarah Indonesia.
Sudah siap diimplementasikan.
Ini sampai tahun berapa kita bicara?
Itu berbasis pada energi baru terbarukan.
Itu adalah pembangunan energi baru terbarukan yang paling agresif dalam sejarah.
Persen. Tapi dalam perencanaannya kita sudah mengubah. Sudah.
Yang tadinya berorientasi pada fossil fuel, sekarang sudah berubah.
Apakah itu enough? Apakah itu sudah cukup? Masih belum cukup juga.
Jadi kita mencari ruang bagaimana.
Agar ruang untuk energi baru terbarukan itu masih bisa bertambah lagi masuk.
Maka kita cek lagi list pembangkit batubara yang sudah dalam.
Sudah ada kontrak, sudah ada power purchase agreement, sudah dalam pipeline.
Itu ada berapa jumlahnya?
Itu tadinya ada sekitar 14, sekian gigawatt.
Nah, 1,3 gigawatt berhasil kita terminasi. Gitu.
Jadi ada lagi 1,5.
Jadi dalam hal ini ada ruang lagi.
Apakah sini sudah cukup? Belum juga.
Jadi kami juga punya program 6,7 gigawatt pembangkit listrik berbasis batu bara.
Ada namanya program pensiun dini.
Gunanya untuk apa? Ada ruang lagi gitu.
Apakah ini sudah cukup? Masih belum juga.
Jadi saat ini emisi gas rumah kaca kita dari sektor kelistrikan adalah 240 juta ton. 2060.
Nanti jadi berapa? Sekitar 1 miliar ton.
Kita rancang lagi, kita redesign lagi bagaimana ada kebutuhan 240 gigawatt.
Tambahan kapasitas yang baru di atas kapasitas yang sudah ada.
Itu pun akan berbasis pada energi baru terbarukan. Nah,
Untuk itulah kita meluncing di COP26 di Glasgow tahun lalu, yaitu net zero emission by 2060.
Karena negara-negara lain mereka ada yang mengatakan 2050.
Ada yang 2055, ada yang 2070, 2080 kita hitung.
Apakah itu sudah cukup? Masih belum cukup. Itu the story still long. Jadi
Karena begitu besar ya ketergantungan Indonesia itu terhadap fossil fuel.
Sehingga walaupun sudah dilihat mana mana yang bisa dikurangi, masih ada saja ketergantungan kita.
Jadi tinggal berapa lagi nih yang harus dipikirkan?
Tahun ini berapa sih pengurangan emisi gas rumah kaca dibanding dengan business as usual?
Tahun ini kita berhasil menurunkan.
35 juta ton emisi gas rumah kaca dibanding dengan business as usual. As usual. Gitu. Karena
Tahun ini saja.
Untuk khusus untuk tahun ini, langkah-langkah apa yang bisa mengurangi sebesar itu jumlahnya? Jadi
Yang secara spesifik menyumbang terhadap pengurangan emisi itu?
Ada banyak hal yang kita lakukan jangka pendek.
Jadi jangka pendek ruangnya memang agak sempit begitu ya.
Begitu jangka menengah, jangka panjang ruangnya luas.
Biasa.
Pertama, kami juga mengganti pembangkit PLTU batubara kami yang tadinya agak boros menjadi energi yang jauh lebih efisien untuk mengurangi emisi gas rumah kaca.
Oke, itu contohnya di mana mana saja?
Banyak sekali yang sudah masuk.
Nah, kemudian juga pembangkit gas kami yang tadinya panasnya langsung dibuang, itu kami tangkap lagi panasnya.
Dan kita gunakan kembali.
Untuk menambah produksi listriknya.
Artinya setiap itu unit gas produksi listriknya meningkat.
Itu juga lebih efisien dan juga mengurangi emisi gas rumah kaca.
Kami juga batu bara itu sebagian kami campur juga dengan biomas.
Dan itu juga mengurangi gas rumah kaca.
Kami juga bagaimana meningkatkan efisiensi dari seluruh pembangkit kami.
Kami juga banyak sekali dari tahun selama 4 tahun ini juga pembangkit-pembangkit yang tadinya berbasis batubara sudah mulai kita ubah juga dengan pembangkit EBT dan lain-lain.
Jadi kami jangka pendek, kami juga mengoptimalkan ruang-ruang yang ada.
Setiap ada ruang kami isi agar bisa diturunkan gas rumah kacanya.
Nah, kemudian kami hitung business as usual berapa.
Kemudian langkah-langkah yang sudah kami ambil ternyata ada penurunan juga.
35 juta ton hanya untuk tahun 2022 saja. 2022.
Masih ada 3 tahun lagi.
Sementara PLN sendiri berjanji.
Penambah pembangkit. Nah.
Ini kita lihat sudah, ini roadmapnya kan.
Yang Pak Darmo barusan deskripsikan itu roadmap menuju 2000.
Coba mungkin kita lihat satu persatu.
Dalam hal ini ada core kompetensi baru.
Atau Indonesia hanyalah sebagai pangsa pasar.
Kita mulai dari batu bara karena batu bara itu terus terang PLTU kita, listrik kita.
Tadi ada early retirement, tadi ada kontrak yang mungkin tidak dimulai, ada moratorium.
Coba bisa lebih detail sendiri, energi transisi khusus berkaitan dengan mengubah dari ketergantungan pada batu bara.
Yang akhirnya harus masuk ke EBT. Ini kan pasti sangat sangat rumit ya.
Sangat rumit. Apalagi.
Harga batubara juga sangat menggiurkan sekarang dan lain.
Kita melihat ya perubahan iklim gitu, Mbak Desi.
Kalau kita melihat ya, dulu kalau mau energi murah, kotor.
Dulu tahun 2015.
Kita lelang pembangkit listrik tenaga surya berapa?
Jadi 5 kali lebih lipat gitu.
Terlalu mahal.
Jadi gapnya tinggi sekali.
Artinya China menekankan pada growth.
No environmental sustainability pada di saat itu.
Yaitu menekankan energi murah kotor.
Energi bersih mahal.
Nah, dalam proses itu China mengembangkan kapasitas nasionalnya untuk memproduksi produk-produk energi baru terbarukan.
Saat ini kita berbicara PLTS, ya banyak kan produknya didominasi dari Cina.
Produk renewable energy yang lain dari Cina.
Bahwa China saat ini menjadi champion renewable energy.
Tahun 2020 sendiri membangun sekitar 35 gigawatt PLTU.
Untuk menekankan masih pada ini.
Transisinya masih berjalan.
EBT naik, energi batu bara pun dinaikkan juga untuk menunjang sustainability dari suatu dokumen.
Di mana landscape bagaimana strategic itu landscape dari ekonomi di masa depan, mereka melihat ini suatu opportunity untuk menjadi dominant power in the world begitu.
Kalau kita sendiri bagaimana?
Kan jadi menarik gitu ya.
Karena ya memang kita juga masih negara berkembang, kita masih perlu tumbuh.
Karena kita masih jauh di atas, di bawah target pembangunan kita.
Tapi ya kebutuhan terhadap energi bersih ini justru semakin meningkat.
Kita misalnya bernegosiasi dengan United States saat ini dipimpin oleh Pak Menko Marinvest ya.
Dengan European countries untuk berkolaborasi dalam transisi energi ini kelihatan sekali.
Mereka poin-poin utamanya adalah misalnya bagaimana mengakselerasi dari pengembangan dari energi baru terbarukan.
Tapi juga mereka misalnya melontarkan apakah mungkin local content-nya bisa direlaksasi, misalnya begitu.
Jadi kita melihat bahwa dalam suatu global gitu, strategic landscape.
Bahwa ini environmental problem, ini suatu global warming yang harus dihadapi bersama, itu align.
Tapi begitu berbicara bagaimana ini suatu opportunity, kelihatan sekali ada divide gitu, Mbak.
Nah, bagaimana posisi Indonesia?
Saat ini size kita 300 terawatt hour.
Sekitar 2000 terawatt hour.
Artinya akan ada penambahan sekitar 230 gigawatt.
Itu dihitung lengkap dengan pembangkit, dengan transmisi, dengan modernisasi dari smart grid dan lain-lain.
Itu sekitar 600 sampai 700 billion US dollar.
Jadi 10.000 ton.
Kita berbicara 10.000 triliun.
Dan kebutuhan ekonomi kita.
Kebutuhan ekonomi kita, tetapi juga dalam hal ini ada core kompetensi baru, ada technical skills baru, ada national capacity baru, ada nation building, ada job creation.
Ada namanya giving prosperity, ada poverty eradication, atau Indonesia hanyalah sebagai pangsa pasar dari negara-negara lain.
Nah, inilah poin utama bahwa this transition of energy is an opportunity bagi bangsa ini untuk mengambil alih masa depan.
Di mana bangsa ini adalah bangsa pejuang.
Kita tidak takut dengan tantangan.
Kita mampu menghadapi tantangan itu.
Nah, ini adalah bagaimana bahwa dalam transition energy bahwa ini masalah environment yang harus kita selesaikan.
Tetapi ini juga suatu opportunity bagi bangsa ini untuk tumbuh dan berkembang.
Tapi khusus untuk PLN sendiri.
Karena ini kan masa transisi ini pasti juga masa sulit.
Ya, khususnya karena apalagi kita tadi tergantung kepada pembangkit listrik yang masih berbasis.
Fossil fuel.
Sementara itu juga jumlah SDM perusahaan yang berkecimpung di dunia yang energi masih kotor itu kan begitu banyak.
Kedua, tadi Pak Darmo mengatakan diperlukan 700 miliar sampai tahun 2060 untuk membiayai ya kebutuhan energi di Indonesia ini.
Dan yang terakhir tentu saja ini kan mau business as usual.
Banyak tantangan sekarang, justru ada perang dari Ukraine.
Orang juga sekarang butuh energi dan energi dengan cepat.
Sehingga justru insentif atau keinginan untuk berubah itu semakin lama kan semakin sulit.
Bagaimana menghadapi tantangan ini dan apa apa saja yang sudah disiapkan?
Tadi dari segi SDM-nya, finance-nya.
Tapi juga dari insentif buat PLN untuk berubah.
Itu kan sementara seperti kita ketahui PLN kita memiliki over capacity.
Kan kita bisa dengan 35 megawatt ini kan masih banyak yang listrik yang perlu kita gunakan.
Tapi semuanya berbasis BBM, bagaimana?
Jadi tadi ada masalah energi murah, kotor.
Mau energi bersih mahal.
Tapi juga kita melihat bahwa humankind innovates.
Kebudayaan manusia ini berinovasi.
Dan bisa kita buktikan bahwa price dari energi baru terbarukan.
Ya, contohnya ini kan semakin murah ya.
Jadi 2015 kita lelang PLTS 27 sen.
Dari 2015 ke 2017 hanya 2 tahun turun menjadi 10 sen.
Kita lelang lagi sudah 4,5 sen.
Jadi sudah turun.
dua ribu delapan belas kemudian turun ke sebelas set
Kemarin kita lelang.
Akan ada penandatanganan 5,6 sen.
Karena untuk energi baru terbarukan kan intermittent.
Tidak murah, 12 sen per kWh untuk store.
Tapi Mbak Desi, kalau saya menyampaikan ke Mbak Desi.
Mbak, 2015 dulu.
dua belas set mahal
Kalau tren itu terus kita jaga 5-6 tahun ke depan.
Apakah harganya akan turun?
Saya yakin akan turun.
Apalagi dengan teknologi juga semakin berkembang.
Dalam proses waktu.
Kita punya optimisme.
Bahwa bumi memanas.
Humankind apakah tinggal diam?
Atau merespon ini dengan berinovasi.
Nah, kita yakin ini berinovasi.
Maka dalam proses ini ke depan.
Kalau mau energi murah.
Kalau mau energi bersih.
Di situlah kita melihat bahwa renewable energy.
Bukan hanya secara teknis saja.
Bukan hanya secara sistem saja.
Tetapi juga secara ekonomis dan komersial.
Dan di sinilah ke depan.
Fossil fuel akan tereliminasi secara alami.
Ingin energi murah.
Kebetulan energi murah itu yang bersih.
Dia ingin energi bersih.
Kebetulan ya murah.
Nah, inilah maka PLN ini paham bahwa ini menjadi bagian tugasnya PLN.
Agar memfasilitasi untuk berinovasi.
Nah, sekarang gitu.
Ada 1 ton emisi karbon gas rumah kaca di Timbuktu di Afrika sana.
Ada emisi 1 ton karbon di Temanggung sana.
Dampaknya sama atau tidak?
Mau emisi karbon di New York, di Paris, di Tokyo, di Filipina, di Manila.
Artinya ini adalah global warming.
Nah, karena ini global, pertanyaannya apakah kita akan menghadapi ini dalam kesendirian?
Untuk itu kita harus menghadapi ini dalam suasana kolaborasi.
Kolaborasi dengan siapa?
Internasional pun begitu.
Karena ini adalah bagaimana we need humankind need to reclaim of our right to survive.
Nah, untuk itu ada kolaborasi dari sudut pandang policy, kolaborasi dalam sudut pandang strategi.
Kolaborasi dalam sudut pandang teknologi, inovasi, kolaborasi dalam investment, kolaborasi dalam operasional.
Jadi ini adalah global warming.
Suasana kebatinannya adalah collaboration.
Nah, makanya presidensi G20 ini di mana Presiden Jokowi.
Memerintahkan kepada jajarannya, let's take the leadership in marshalling.
Untuk menghadapi global warming ini dalam suasana kebersamaan.
Dan itulah tema kali ini, We Take Leadership.
Dan semoga memang betul-betul komitmen ini ditunjukkan oleh seluruh negara yang di bawah G20 ini.
Itu kalau di situ is going to be zero.
Saya mau kembali ke masalah financingnya.
Karena saya juga lihat dunia juga semakin concern untuk memfinance atau membiayai proyek-proyek khususnya yang berkaitan dengan EBT.
Nah, khusus untuk energi transisi ini tadi kita sebut 700 miliar yang dibutuhkan ya.
Bagi sampai tahun 2060.
Kira kira yang sudah commit dan kira kira diajak untuk berkolaborasi.
Siapa siapa saja Pak Darmo khusus untuk financing energi transisi kita?
Karena di situ kan harus ada private public partnership.
Ada multilateral development banks, ada sektor swasta.
Nah, ini bagaimana cara caranya juga sehingga berinvestasi di Indonesia untuk memajukan EBT kita itu sangat atraktif.
Jadi kita juga berbicara dengan dunia internasional, itu dari United States.
Pertama adalah kita melihat begitu kita berbicara renewable energy, we are shocked beyond belief.
Kita tidak kekurangan investor.
Begitu kita ada lelang, kompetisinya luar biasa.
Bukan 5, bukan 10, bahkan 15 atau 20.
Itu sangat sehat sekali.
Nah, untuk itu apa yang menjadi concern mereka?
Itu adalah bagaimana PLN dalam hal ini mampu merancang environment yang kondusif untuk berinvestasi di renewable energy.
Nah, jadi kalau begitu, sekarang kita berbicara kontrak dengan pihak ketiga selama 25 tahun misalnya begitu.
Ya pertama spiritnya apa?
Ya sudah, itu hal yang lumrah.
Kemudian kalau ada resiko, resikonya kita diskusikan.
Kemudian kita kelola, kita kalibrasi dan ada de-risking.
Kemudian tentu saja ada rate of return.
Nah, dalam hal ini untuk renewable energy rate of return-nya bisa sedikit diturunkan.
Marginnya itu bisa lebih kecil lagi.
Sehingga dalam hal ini muncul suatu trust.
Nah, tentu saja dalam hal ini ada beberapa platform.
Ada JETP, ada IPG, ada Asian Development Bank, ada World Bank, ada filantropi dan lain. Jadi
Dan itu ada yang sudah taken dan sudah ini letter of intent dan kira-kira sekian.
Bahwa dalam hal ini kelihatan sekali bahwa ini sebagai environmental challenge.
Itu sudah ada KPI-nya bagi mereka.
Kalau mereka invest di fossil fuel akan ada punishment.
Nah, dari sudut pandang PLN sendiri tentu saja kami membangun suatu ekosistem keuangan.
Investasi untuk green financing.
Itu tadi Mbak Desi sudah itu ada yang bilateral, ada yang multilateral, private commercial ada.
Ada filantropi, jadi semuanya.
Dan bahkan kita sudah membangun misalnya mekanisme untuk green bond.
Kan kita punya ETM kan, Energy.
Nah, misalnya untuk green bond, apa bedanya dengan global bond?
Global bond itu begitu masuk pinjaman itu ya sudah untuk general purpose use.
Nah, untuk global bond ini ada mekanisme untuk monitoring gitu. Verification, validation, monitoring.
Memang agak ribet sedikit.
Tetapi begitu dana masuk harus di earmark.
Dan itu harus diverifikasi, divalidasi, dan ada transparansi begitu.
Nah, mekanismenya rumit.
Tetapi ini sebagai catatan, sejak Januari kita sudah qualified untuk green bond.
Artinya mekanisme tambahan itu sudah kita aplikasikan dan berjalan dengan baik.
Kemudian juga ada energy transition mechanism.
Nah, energy transition mechanism itu pertama yang kami tawarkan adalah.
Nah, misalnya ada pembangkit yang akan pensiun 24 tahun ke depan.
Pensiun dini, tetapi menggunakan investment scheme.
Bukan langsung kita terminate kemudian ada grade, itu juga ada.

nah ada investasi dengan green finance
Ada investasi dengan green finance.
Kemudian kita kasih margin yang minimalis.
Misalnya low cost of fund-nya misalnya 2% atau 3%.
Kemudian kita kasih margin sekitar 4%.
Jadi internal rate of return sekitar 7-8%. It's very
Nah, kita hitung ternyata payback-nya dari tadinya 24 tahun bisa menjadi 14 tahun.
Oke, dan ini banyak yang minat?
Nah, Karena ini kan membiayai.
Bara. Tentu saja ini platform ini di launching baik itu oleh Asian Development Bank.
Dalam hal ini ada Kementerian Keuangan, Kementerian ESDM, Kementerian Kemenko Maritime and Investment.
Jadi kami membangun dalam satu front.
Kemudian juga negara-negara donor dalam hal ini. Itu satu.
Kemudian juga ada pembangkit swasta.
Private sectors yang IPP, Independent Power Producer, yang kemudian diakuisisi oleh pihak ketiga yang green.
Yang tadinya kontraknya masih tersisa 20 tahun, ternyata bisa menjadi 13 tahun.
Artinya kan ada sekitar 7 tahun.
Itulah yang kita sebut.
Mereka nggak mau rugi dong tentu saja. CO2.
Memang harus cost of fund-nya harus rendah sekali.
Dan mereka juga memang tidak mencari untung.
Nah, ini semuanya.
Kemudian juga untuk jangka pendek.
Ruang untuk investasinya agak sempit gitu.
Maka kita juga membutuhkan ya sudah.
Ini masih ada jangka pendek kita ingin niatan untuk pensiun dini.
Silahkan saja memasukkan grant.
Dengan cara yang sangat cepat, yaitu ada grant.
Jadi kami membangun suatu platform.
Yang saat ini sedang kami diskusikan.
Tapi akan segera diimplementasi mungkin.
Nah, memang misalnya begitu.
Apakah dari green financing ini untuk mengakuisisi coal sudah bisa di marking sebagai green investment?
Nah, itu juga perlu dibangun suatu framework juga.
Tahun 2040 apakah bisa kita sudah tidak lagi tergantung kepada PLTU?
Atau dengan batu bara sebagai salah satu sumber dari tenaga listrik.
Ada beberapa hal, Mbak.
Pertama adalah tadi kita ingin memberi ruang yang lebih.
Jadi PLTU ada yang segera dipensiunkan dini.
Kemudian penambahan kapasitas yang baru yang untuk PLTU sudah kita freeze.
Dari planning sudah kita freeze.
Kemudian yang sudah dalam pipeline yang bisa kita batalkan sudah kita batalkan.
Kemudian penambahan kapasitas yang baru kita usahakan menggunakan renewable energy.
Nah, memang ada beberapa kontrak PLTU yang akan berakhir di tahun 2015.
Tapi juga begini.
Di mana dari pembangkit batu bara karbonnya ditangkap.
Jadi tidak dirilis. Tidak dirilis itu.
Nah, coba bayangkan misalnya kan biaya komponen dari listrik itu sekitar untuk PLTU itu 3 sen.
Itu untuk biaya pembangkitnya.
Lima sen untuk biaya bahan bakarnya.
Jadi sekitar 5 sen, 5,5 sen.
Nah, nanti begitu pembangkit ini sudah lunas.
Yang 3 sennya itu sudah tidak perlu dibayar lagi.
Hanya tinggal untuk biaya bahan bakar.
Nah, 3 sen ini.
Mungkin bisa digantikan untuk carbon capture.
Sehingga apakah harganya kompetitif?
Nah, itu tergantung juga perkembangan teknologi.
Carbon capture-nya kan harus menggunakan teknologi.
Nah, saat ini teknologinya sedang dalam under development.
Tapi kita berbicara di tahun
Dan ya 2060 mau tidak mau ya sudah 2060.
dua ribu enam puluh itu kalau di situ is going to be zero
Kami mengubah organisasi yang tadinya static, backward looking.
Menjadi organisasi yang dinamis, forward looking.
Yang berbasis pada teknologi innovation.

Nya kan. Ini kan berarti ada perubahan dari skill kapasitas yang selama ini.
Khususnya di lingkungan para produsen energi kita.
Karena beda loh.
Beda menggali lubang untuk mendapatkan batu bara.
Dan kemudian memprosesnya menjadi PLTU gitu.
Dengan misalnya membuat sesuatu yang sifatnya lebih high tech.
Karena ini merupakan bagian dari tadi just energy transition itu berarti kan.
Manusianya juga tidak dikorbankan demi untuk menyelamatkan bumi.
Justru harus ditingkatkan kapasitasnya supaya lebih produktif lagi.
Jadi untuk ini kita melakukan.
Transformasi yang sudah kita inisiasi 2,5 tahun lalu.
Pertama, kita melakukan digitalisasi pembangkit kami.
Dalam proses digitalisasi lebih efisien.
Kita melakukan digitalisasi transmisi kami.
Kita melakukan digitalisasi distribusi kami.
Kita melakukan digitalisasi control room kami. Nah,
Dalam proses ini, dulu demand itu yang fluktuasi hanya di demand saja.
Di supply-nya tidak.
Nah, begitu ada renewable energy, fluktuasi di supply dan demand.
Saya juga bisa mensuplai kalau saya punya ini.
Nah, apa yang dibutuhkan suatu ekosistem kelistrikan untuk menghadapi ini?
Dari apa? Pembangkit, transmisi, distribusi, sampai control centernya.
Dispatchnya harus automatic totally sehingga ini menjadi canggih.
Terus kemudian ditanyakan.
Dalam hal ini terbangun core kompetensi baru.
Dan ini berjalan dengan waktu. Itu.
Kemudian ke depan bahwa kita transisi ada berbasis gas.
Kita transisi ada hidro.
Kita transisi berbasis geothermal.
Kita transisi berbasis pada wind.
Kita transisi berbasis pada solar.
Dan lain-lain. Nah.
Dalam hal ini kami juga melakukan reorganisasi, transformasi organisasi.
Membangun holding subholding.
Berdasarkan sumber sumber energi yang baru.
Dalam hal ini, aset-aset kita yang berserak kita konsolidasikan dalam bentuk dua Genco, Generation Corporation.
Kemudian juga kita bangun namanya Energi Primer Indonesia.
Di sini kita langsung paham bahwa dalam misalnya untuk energi primer Indonesia.
Ke depan kita membutuhkan pasokan biomas yang cukup banyak.
Biomas dengan batu bara sangat berbeda.
Dengan batubara kita kontrak berbasis korporasi.
Dengan biomas kita berbasis pada lahan.
Ada value chain yang sangat lebih kompleks.
Kemudian ada ribuan.
Ratusan ribu bahkan jutaan.
Orang yang bekerja menanam.
Bisa sentra-sentra ekonomi sendiri. Ini.
Value chain-nya sangat berbeda.
Core kompetensi yang dibutuhkan untuk mengelola ini juga berbeda.
Kami mulai membangun itu.
Kemudian juga untuk yang Genco.
Di sana kemudian kita mengidentifikasi value change-nya seperti apa.
Aktivitasnya seperti apa.
Nah, kebetulan PLN ini beruntung sekali.
Pegawai PLN itu milenial.
Jadi so with that I'm so shocked.
Surprise beyond belief bahwa.
The strength is coming from within.
Jadi mereka itu kepengen belajar.
Mereka itu ingin betul-betul menguasai core kompetensi yang betul-betul relevan ke masa depan.
Dan mereka sangat agile sekali.
Sangat dinamis sekali.
Nah, dalam hal ini.
Kami mengubah organisasi.
Yang tadinya statik.
Menjadi organisasi yang dinamis.
Forward looking yang berbasis pada teknologi.
Nah, core kompetensi ini tidak bisa overnight.
Tidak bisa overnight.
Itu ribuan penambang kita kan pasti mereka harus di retrain lagi.
Atau mungkin ada early retirement juga skema supaya mereka.
Juga tidak Untuk itulah.
Harus kita bangun.
Berbasis pada kapasitas nasional.
Begitu renewable energy itu masuk dalam suatu kapasitas yang sangat besar.
Kita membutuhkan energy storage system yang sangat besar.
Dibangunlah Indonesia Baterai Corporation.
Ini nanti di bawah PLN juga?
Ini ada PLN.
Ada MIND ID.
Ini dalam suasana kebersamaan dengan investor dari internasional.
Oke, ini menarik karena tentu saja salah satu upaya untuk mengurangi ketergantungan kita terhadap fossil fuel adalah mengurangi ya kendaraan yang berbasis fossil fuel yang selama ini kita gunakan.
Beralih ke EV.
PLN juga support apa yang diberikan untuk menciptakan ekosistem electric vehicle ini sehingga ya kuncinya adalah accessible.
Dan membuat orang juga semangat.
Kalau sekarang kan, aduh, nge-charge baterainya gimana, atau harga mau nanti tagihan listrik saya meningkat, atau harga mobilnya masih mahal.
Nah, ini bagaimana supaya kita mengakselerasi ke sana?
Pak Jadi pertama, kalau kita melihat apa itu transisi dari transportasi berbasis minyak ke listrik seperti itu, internal combustion engine.
1 liter bensin itu setara dengan 1,3 kWh listrik.
Itu jarak tempuhnya sama.
1 liter bensin harganya 15.000, 1,3
Kwh listrik hanya sekitar 2.000.
Jadi ini itu perubahan dari energi mahal menjadi energi murah.
Nah, BBM itu sebagian besar diimpor.
Baik itu crude maupun produk.
Listrik, ya mohon maaf nih batu bara itu dalam negeri.
Gas dalam negeri.
Apalagi energi baru terbarukan dalam negeri.
Jadi itu perubahan dari energi import menjadi energi domestik.
Nah, mengenai emisi karbonnya seperti apa gitu kan.
1 liter bensin kami hitung emisi karbonnya 2,4 kilogram.
Karena itu ada satu C, ada O2.
Dipasang gitu jadi dua.
Nah, berapa emisi karbon per kWh listrik?
Ini kan 1,3.
Kalau listriknya dari batu bara gitu.
Worst case-nya dari batu bara, karena saat ini.
Ya, masih kita.
Masih ada batu baranya gitu.
Kalau dari batu bara itu 1 kilogram.
Itu hanya 1,3 kilogram CO2.
Berpindah dari mobil berbahan bakar minyak ke mobil listrik.
Apalagi listrik PLN saat ini bukan hanya dari batu bara.
Ada gas, ada energi baru terbarukan.
Kemudian ada hidro.
Kalau dengan kondisi saat ini.
Nah, ke depan begitu kita bergerak ke net zero emission.
Itu berarti dari 2,4 kg per liter menjadi 0 kg.
Jadi ini dulu.
Kalau mobil sekali ngecharge itu 360 km.
Tapi berapa lama?
Jangan-jangan charge-nya juga bisa semalaman.
Maka di mobil itu sudah ada home charging.
Jadi begitu kita beli mobil, home chargingnya dipasang.
Nah, pertama, begitu ada pembelian mobil listrik, itu sistem customer-nya sudah tersambung ke PLN.
Kami akan datangi rumah, kita kenaikan daya kita tambah.
Home chargingnya kita sambung ke sistem digital itu.
Tapi jadi ada peningkatan biaya listrik dong dalam bulan.
Dengan catatan, dengan ini garis bawahnya adalah biaya untuk transportasi.
Karena kan bensinnya tidak beli lagi, itu hanya seperempatnya saja.
Oke, jadi masih jauh lebih rendah ya kalau kita charge di rumah.
Jadi kan 1 liter bensin 15.000, 1 kWh listrik 1.600.
Oke, jadi kelihatan di situ perbedaan.
Tapi chargingnya kan jangan kalau misalnya.
Nah, karena itu 360 km, kalau kita ke kantor bolak-balik palinglah 60, 70, 80 km.
Itu pun kalau tidak di charge 3 hari pun tidak ada masalah.
Itu juga angka itu di Eropa, di Amerika sama.
Jadi seperti saya pakai mobil listrik.
Jadi nanti paketnya termasuk paket home chargernya.
Sudah termasuk home charging. Itu.
Nah, kami sudah kerjasama, PLN sudah bekerjasama dengan Wuling, dengan Toyota, dengan Lexus, kemudian dengan Mitsubishi, dengan Mercedes-Benz, dengan DFSK, dan lain-lain.
Jadi kami sudah bekerja sama.
Jadi begitu ada pembelian, kami jangan sampai customer dari mobil listrik itu kesulitan.
Oh, dayanya kurang dan lain.
Kami akan itu.
Jadi pada intinya dengan menggunakan ini jangka panjangnya jauh lebih murah.
Jatuhnya jauh lebih bersih tentu saja.
Dan tagihan listriknya juga tidak akan melonjak karena kita.
Tagihan listriknya naik, tetapi dibanding dengan penurunan biaya bahan bakar, tagihan listriknya naiknya seperempatnya dibanding bahan bakar.
In the process of time, our main job is to take care the environment.
Dan apa itu listrik?
Listrik itu adalah by product kita.
Nah, tapi kan.

Ekosistem, nggak mungkin dong.
Itu yang pertama. Kedua, kuncinya kan sebenarnya kalau
Kita kan.
Ya. Nah.
Tadi di pembuat.
Energy.
Storage ini nanti tahap keberapa nih?
Karena menurut saya ini.
Mobil sudah ada baterainya.
Jadi mobil itu dijual dari pabrikan sudah ada dengan baterai.
Nah, kami juga membangun SPKLU.
Nah, SPKLU dari PLN tentu saja sangat terbatas.
Kami tidak punya tempat parkir yang sangat strategik kan.
Yang punya mana? Bank.
Jadi bisa jadi sumber-sumber ekonomi bisnis.
Ini kami membangun franchising kerjasama dengan mereka untuk menggunakan lahan-lahan mereka.
Ini sudah mulai.
Kami dengan perbankan sudah mulai kerjasama.
Ada gerai makanan cepat saji.
Kami juga udah dengan mall, kami sudah kerjasama.
Jadi kami membangun SPKLU, yes.
Tetapi lebih penting lagi, kami ingin ini bak jamur tumbuh di musim hujan.
Sehingga kami bekerja sama.
Dan ini sedang kita
Yang ya mau tidak mau ya harus Franchising.
Dan harus banyak tersedia.
Nah, kemudian untuk motor listrik kami juga membangun kerjasama ini dengan semuanya itu.
Dengan Fiat, dengan Gese, dengan Volta, dengan Smooth, dengan Fly.
Dan semua yang ada, kami membangun suatu ekosistem.
Kami membangun PLN Market.
Kami juga bekerja sama dengan Himbara.
Bagaimana ini ada financing agak lebih murah lagi.
Kita membangun baterai swap station dengan para manufacturer ini dan semuanya.
Kemudian juga untuk charging.
Kami membangun sistem charge in yang itu terintegrasi dengan PLN Mobile.
Jadi chargingnya mudah sekali.
Pembayarannya digital, menemukan SPKLU di mana. Nah,
Ini sedang masih di awal, yes.
Kira-kira kapan ini nanti akan istilahnya menjadi the norm ya? Semua orang.
Jadi ada angka formal, ada angka formal, tetapi di tahun 2030 ada angka yang sedikit agresif.
Yaitu sepertiga mobil dan motor nanti.
Sepertiga yang baru itu akan berbasis pada electric vehicle maupun electric motorcycle.
Nah, di sinilah ada tadi bahwa.
Ini energi yang tadinya berbasis import menjadi domestik.
Ini energi yang mahal menjadi murah.
Ini energi yang kotor menjadi energi bersih.
Dan ini juga kesempatan bagi kita untuk membangun kapasitas nasional.
Jadi ada produksi dan karena motor-motor listrik itu produksi nasional.
Dan kita ini sebenarnya kan Bali ini merupakan showcase-nya.
Kalau tidak salah Bali justru mau net zero-nya jauh lebih awal dari 2000.
Dan kita nanti juga kawasan ini kan semuanya kan.
Diladeni oleh mobil listrik.
Dan kembali lagi ke ini PLTS terapung kita.
Mungkin bisa cerita sedikit, ini semua made in Indonesia?
Domestik semua ya? Ini
Apa yang kita ingin pamerkan kepada tamu-tamu para negara yang nanti akan dibawa ke sini untuk melihat?
Bahwa dalam hal ini kita akan mencapai net zero emission.
ini yang baru
Ini adalah showcase dalam G20 bahwa agresivitas kita membangun renewable energy itu adalah agresivitas yang karena kita peduli bagi generasi masa mendatang.
Dan di sini kita tunjukkan dalam satu showcase.
Nanti bisa 100% ya karena.
Ke depannya tentu saja ini.
Value chain-nya sedang kita pelajari dari bahan bakunya sampai end product-nya itu satu persatu kita bangun kapasitas nasional.
Ini menjadi bagaimana kita membangun suatu kekuatan nasional yang berbasis pada core kompetensi baru, technical skill baru, skill set baru yang betul-betul relevan bagi tantangan di masa depan.
Dan kita juga memanfaatkan ya kekayaan alam kita.
Kalau di Indonesia kan renewable-nya saya lihat ya jelas saja surya ya.
Matahari dan juga air ya, hidro.
Air, ada hidro, ada panas bumi, ada tidal, Nah, ini semua.
Ini semua betul-betul harus kita manfaat.
Tapi mungkin karena ini lebih accessible ya.
Kalau surya kan lebih gampang.
Kita misalnya di setiap rumah nanti bisa memiliki roof sendiri, solar panel sendiri.
Punya target nggak Pak Darmo?
Jadi di RUPTL saat ini di National Electricity Planning sampai tahun 2030.
Ada penambahan pembangkit berbasis surya adalah 4,7 gigawatt additional capacity.
Dimulai dari industri tentu saja.
Dari industri, kemudian ada juga large scale.
Di mana dengan large scale itu harganya juga bisa ditekan gitu.
Tapi ke depan solar ini kan intermittent antara jam 10 sampai jam 2.
Kalau menggunakan baterai masih sangat mahal sekali.
Itu adalah keniscayaan bahwa harga baterai juga menjadi sangat murah.
Jadi mungkin saja di masa depan nanti pembangkit listrik berbasis tenaga surya itu.
Bukan lagi intermittent jam 10 sampai jam 2, tetapi bisa beroperasi 24 jam.
Kuncinya baterai.
Baterai energy storage system yang sangat kompetitif.
Secara komersial sangat kompetitif.
Dan itu.

Katanya Indonesia ingin menjadi pusat lah pembuatan dan penjualan baterai.
Karena kita memiliki ininya ya, kontennya.
Konten yang kita punya.
Sumber daya alamnya kita punya.
Teknologinya kita berkolaborasi.
Sehingga di sini ada namanya value creation.
Di sini kita aligning antara growth dengan environmental sustainability.
Terima kasih banyak.
Tapi sebelumnya saya ingin tahu, ini kan menyiapkan G20 ini.
Dan harus Indonesia harus betul-betul tampil prima nomor satu dalam mewujudkan Paris Agreement.
Dan komitmen kita untuk mengurangi emisi terberat sampai saat ini.
Apalagi dengan situasi energi, situasi dunia dengan kebutuhan energi semakin meningkat.
Apa yang terberat selama ini?
Saya melihat bahwa dari tim Indonesia ini.
Baik itu pemerintah.
Semuanya itu kita melihat suasana kebersamaan yang luar biasa.
Semangat untuk menyelamatkan bumi yang luar biasa.
Semangat mencintai bangsa ini yang luar biasa.
Sehingga yang muncul itu adalah semangat pengabdian.
Bukan karena semangat G20 saja untuk menyelenggarakan.
Tapi jangka panjangnya ini harus kita pikirkan.
Itu it goes without saying menjadi salah satu milestone.
Tetapi saya melihatnya it goes beyond G20.
Bahwa tadi yang saya lontarkan.
Nah, untuk PLN sendiri.
pada masa lalu
The past, our main job is to provide electricity.
Tugas kita ya namanya perusahaan listrik nasional adalah.
Tetapi dalam proses waktu ini.
In the process of.
Time, our main job is to take care the environment.
Dan apa itu listrik?
Listrik itu adalah by product kita.
Terima kasih banyak atas insightnya.
Dan kita juga harapkan ya.
Semoga blueprint kita ya.
Sukses kita bisa mewujudkan pada tahun 2060.
Dan juga meningkatkan penggunaan energi baru dan terbarukan.
Tapi tentu saja di sini semua yang penting adalah.
Sekali lagi terima kasih.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Dan jangan lupa acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com.
Dan tentu saja di YouTube CNN Indonesia.
Sekali lagi terima kasih.